Mas, ice panlening latte-nya satu ya. Makasih ya, Mas.
Apa kabar, bro? Iya, baik dong.
So guys, jadi gimana? Alhamdulillah banget nih.
Gue udah dapet nomor porsi haji buat bokap nyokap.
Karena daftar Arum Haji di Pegadaian.
Akhirnya, gue bisa ganti motor sport karena produk Amanah dari Pegadaian.
Guys, guys, gue juga investasi masa depan dengan tabungan emas Pegadaian.
Jadi gue bisa liburan.
Keren nih.
So, tunggu apa lagi? Download Pegadaian Digital sekarang.
Stop wacana, start rencana untuk masa depan.